Wah, Indonesia ini memang kaya akan kuliner dari Sabang sampai Merauke, mulai dari daging-daging, sayur-sayur, macam-macam lah gitu sudah ada ya gitu.
Tinggal Anda nikmati saja ya, tapi ya betul tadi, jangan sampai lupa sayur dan buahnya.
Nah, karena ternyata Indonesia ini meskipun kaya akan sayur dan buah yang melimpah, masyarakatnya ini, justru kita-kita ini ternyata masih minim makan sayur dan buah.
Kalaupun makan biasanya itu hanya satu jenis saja dan satu warna saja.
Betul, dan itu carinya yang mudah-mudah aja gitu ya, bahkan kadang lupa.
Ayo ngaku ya, Eat the Rainbow ini bisa jadi metode sehat untuk memenuhi kebutuhan gizi Anda.
Informasinya hadir dalam Foodpedia berikut ini.
Padatnya aktivitas perkotaan dan gaya hidup turut mempengaruhi pola makan sehat masyarakatnya.
Demi memenuhi kebutuhan vitamin, mineral, dan serat, banyak cara bisa dilakukan.
Salah satunya dengan mengkonsumsi aneka warna sayur dan buah dalam sekotak salad.
Ya, konsumsi buah dan sayuran penting, namun biasanya masyarakat minim makan sayur dan buah dengan warna yang terbatas.
Padahal, ragam warna buah dan sayur layaknya pelangi bisa mewarnai gizi Anda dalam satu hari yang menyimpan banyak khasiat bagi tubuh.
Memastikan bahwa.
Memang paling tidak ada 4 warna berbeda dalam satu pak itu.
Karena memang kami berusaha untuk masyarakat mendapatkan semua kebutuhan gizi, vitamin, dan nutrien dari warna-warna yang berbeda itu.
Warna tak hanya menggiurkan, namun menampilkan nutrisi penting.
Merah, ungu, kuning, hijau, dan putih adalah konsep dari Eat the Rainbow yang dianjurkan Johnson Ongko.
Jadi masing-masing warna.
Itu memiliki khasiat yang berbeda-beda pula dan kandungannya yang berbeda.
Seperti misalnya yang merah mengandung likopen, kemudian yang orange mengandung beta karoten, hijau, kemudian ada warna ungu, kemudian ada warna biru dan putih.
Itu masing-masingnya memiliki khasiat yang berbeda-beda.
Nah, intinya untuk memperoleh manfaat tersebut, masyarakat harus mengonsumsi secara beragam.
Jadi tidak ada satu warna yang terbaik.
Karena kandungan gizi yang berbeda menghasilkan dan juga.
Bisa mempreventif penyakit-penyakit yang berbeda pula.
Dari data analisis survei konsumsi makanan individu 2000.
Rata-rata sayur dan buah yang dikonsumsi hanya 108 gram perharinya.
Padahal menurut WHO, anjurannya 400 gram buah dan sayur per orang perharinya.
Padahal pasokan sayur dan buah cukup melimpah.
Ketersediaan aneka buah dan sayuran bisa didapat dari beragam supplier yang memenuhi kebutuhan secara online.
Beragam sayuran dan buah berwarna bisa didapat.
Tak hanya segar, tapi juga berkualitas dari para petani lokal.
Jadi ini lebih seperti campaign atau suatu gerakan untuk yuk makan buah dan sayur lebih banyak.
Memulai gaya hidup sehat bisa dimulai dari apa yang Anda makan hari ini.
Yuk warnai piring Anda dengan aneka sayur dan buah-buahan sehat.
Yesi Pasha, Jakarta.